Ditinggal mudik oleh sang pemilik sebuah pabrik konveksi di Kemandoran, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan.
Ludes terbakar pada Kamis siang.
Meski tidak menelan korban jiwa, pemilik mengalami kerugian karena pabrik dan alat produksi yang terbakar.
Sebuah pabrik konveksi di kawasan Kemandoran, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan hangus terbakar.
Api ditengarai dari hubungan arus pendek listrik yang ada di belakang pabrik.
Penyebab kebakaran belum diketahui.
Material yang mudah terbakar dan angin kencang membuat api cepat merambat menghanguskan seluruh gedung pabrik.
Unit mobil pemadam kebakaran yang diterjunkan ke lokasi langsung melakukan pemadaman.
Lokasi kebakaran yang berada di permukiman padat penduduk membuat petugas harus bekerja cepat memadamkan api.
Agar tidak merambat ke rumah lain.
Selang waktu setengah jam, api dapat dipadamkan.
Listrik katanya, korsleting listrik katanya. Korsleting listrik. Ini kalau boleh tahu pabrik apa sih? Ini semacam konveksi, gitu. Konveksi, tapi udah naik turun dia tuh itunya usahanya.
Tapi masih aktif ya? Aktif.
Sedikit-sedikit, nggak begitu banyak.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Namun pemilik pabrik konveksi yang saat ini sedang berada di kampung halamannya mengalami kerugian.
Karena pabrik dan alat produksi yang terbakar.
Hingga saat ini petugas pemadam kebakaran masih melakukan penyemprotan untuk memastikan api benar-benar.